Dihadirkan oleh pemohon tentunya atau ada.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Di mana pun engkau berada.
Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih.
Dengan sangat kepada seluruh pendukung di seluruh Indonesia.
Para partai Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Badan Pemenangan Nasional.
Para alim ulama dan pemuka-pemuka agama lainnya.
Para purnawirawan TNI Polri.
Emak-emak di seluruh Indonesia.
Dan masyarakat kesehatan Indonesia.
Para perawat, petani, nelayan, anak-anak muda.
Semua rakyat Indonesia yang sudah mendukung.
Kami, Prabowo Sandi.
Dan secara total.
Kita baru saja.
Mendengarkan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tentang gugatan Prabowo Sandi.
Terhadap hasil yang diumumkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Mengenai pemilihan presiden tahun 2019.
Yang baru saja kita laksanakan.
Walaupun kami mengerti.
Bahwa keputusan tersebut sangat mengecewakan bagi kami.
Dan para pendukung Prabowo Sandi.
Sesuai kesepakatan kami akan tetap patuh.
Yaitu Undang-Undang Dasar Republik Indonesia.
Dan sistem perundang-undangan yang berlaku di negara kita.
Mahkamah Konstitusi tersebut.
Kami menyerahkan sepenuhnya.
Kebenaran dan keadilan yang hakiki.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kami akan segera.
Berkonsultasi dengan tim hukum kami.
Untuk meminta saran.
Apakah masih ada langkah hukum?
Dan langkah-langkah konstitusional lainnya.
Yang mungkin dapat kita tempuh.
Kami juga akan segera.
Mengundang seluruh pimpinan.
Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Terkait langkah-langkah kita ke depan.
Saya dan Saudara Sandiaga Uno.
Ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada seluruh anggota.
Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Kerja keras dan loyalitas.
Mendukung kami sebagai calon presiden.
Republik Indonesia tahun 2019.
Tentunya kami juga.
Yang juga sangat keras berjuang.
Kepada para pendukung kami.
Ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan.
Mulia dan luhur.
Kita mendukung dan meneruskan perjuangan.
Dan ajaran-ajaran proklamator kita.
Kita ingin mewujudkan Indonesia yang adil dan makmur.
Mewujudkan Indonesia yang sungguh-sungguh merdeka.
Merdeka secara politik.
Merdeka secara ekonomi.
Dan merdeka secara budaya.
Kita ingin kekayaan Indonesia dinikmati.
Seluruh rakyat Indonesia.
Kita ingin menghentikan.
Mengalirnya kekayaan Indonesia.
Lari ke luar negeri.
Kita ingin Indonesia berdiri.
Di atas kaki kita sendiri.
Dan tidak menjadi embel-embel bangsa asing.
Kita ingin seluruh rakyat.
Mendapat kehidupan yang wajar dan sejahtera.
Kita ingin harga-harga pangan terjangkau untuk seluruh rakyat Indonesia.
Kita tidak ingin ada orang yang lapar.
Kita ingin swasembada pangan.
Energi dan swasembada air.
Untuk seluruh aparat negara.
Itu perjuangan kita.
Kami yakin bahwa kami tidak akan berhenti untuk memperjuangkan cita-cita tersebut.
Kita bisa berjuang di legislatif.
Kita bisa berjuang.
di banyak forum-forum lain.
Kita akan konsolidasi.
Kita punya dukungan.
Kekuatan massa yang real.
Marilah kita menatap masa depan.
Dengan tetap semangat.
Saya minta seluruh pendukung.
Mari kita tidak berkecil hati.
Kita tetap tegar.
Kita tetap tenang.
Tapi selalu dalam kerangka.
Dan setia kepada konstitusi kita.
Yaitu Undang-Undang Dasar.
negara republik indonesia seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kita harus selalu memikirkan kepentingan yang lebih besar.
Keutuhan bangsa dan negara.
dan kepentingan yang lebih besar
Saya minta bahwa kita harus memandang.
Seluruh anak bangsa.
Sebagai saudara-saudara kita sendiri.
Demikian statement kami.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Selamat malam seluruhnya.
Ya, kita baru saja menyaksikan.
Oleh Sandiaga Uno.
Dan juga didampingi beberapa petinggi.
Kalau kita lihat ada sekjen-sekjen dan.
Presiden PKS di sana, ada Sekjen Partai Demokrat di paling kiri layar Anda.
Kemudian ada Presiden PKS Sohibul Iman, di samping paling kanan ada Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno.
Kita baru saja mendengarkan pernyataan dari Prabowo yang mengomentari hasil putusan sengketa Pilpres.
Dari Mahkamah Konstitusi yang intinya Prabowo Sandi menghormati putusan Mahkamah Konstitusi.
Kemudian Prabowo sendiri memang akan berkonsultasi dengan tim hukum mereka untuk melihat adanya peluang hukum.
Atau peluang yang konstitusional setelah putusan MK ini.
Beberapa hal-hal lain secara politik juga dia kemudian akan mengkonsolidasikan kekuatan atau koalisinya.
Untuk menentukan langkah-langkah ke depan.
Mungkin secara politik.